Salah satu sajian kuliner khas Bali adalah bebek timbungan.
Yakni bebek dengan bumbu rempah-rempah yang dimasak di dalam bambu.
Agak perlu bersabar menunggu masakan ini siap disantap.
Karena bebek dalam bambu ini harus dibakar dalam bara api selama 10 sampai 12 jam.
Bumbu lengkap Bali yang digunakan adalah lengkuas, kunyit, jahe, bawang merah dan putih, serai, serta merica hitam.
Bumbu Bali lengkap ini dirajang lalu ditambahkan menyan masak dan menyan wangi.
Yang akan membuat daging bebek yang cenderung liat menjadi lembut.
Untuk menghilangkan bau amis daging bebek, digunakan daun jinten dan kemiri.
Semua rempah ini lalu diulek hingga halus.
Bumbu halus kemudian dibalurkan ke daging bebek yang telah dicuci dan dipotong menjadi beberapa bagian.
Nah, jika bumbu sudah rata, bebek dibungkus dengan daun upi atau pelepah pinang.
Oke, Bapak, Pak Nyoman, silakan.
Habis itu dimasukin ke sini.
Habis ini masukkan ke sini dia.
Masuk sini. Sudah gitu.
Masuk sampai dia di bawah.
Nah, inilah uniknya timungan itu.
Apalagi kita memasak dalam bambu itu karena dari namanya tim dan embung.
Tim itu cara memasak, mung itu adalah bambu muda.
Jadi kalau tidak di dalam bambu,
Bahannya sama, bumbunya sama, berarti bukan timbungan namanya.
Bebek timbungan yang sudah matang lalu disajikan dengan sambal kesuna cekuh, sambal tomat ulek, dan sambal matah.
Sayur urap kacang, sate ayam, serta sate lilit ayam menjadi tambahan jika disajikan untuk megibung, istilah Bali untuk makan bersama.
Penasaran aja sama namanya, kayaknya unik Timungan, apaan tuh gitu.
Ternyata setelah nyobain, aduh ini rasanya enak banget.
Yang pertama tuh bebeknya nggak amis.
Terus dia rempahnya masuk sampai ke dalam, sampai ke daging-dagingnya ini juga rasanya berasa banget rempahnya.
Tapi nggak terlalu strong ya, jadi buat orang yang nggak suka rempah juga masih bisa menikmati.
Menurut pengelola restoran, resep bebek timbungan sudah berumur ratusan tahun dan dahulu hanya dihidangkan pada acara-acara khusus.
Selain bebek timbungan yang dibakar, di Bali juga bisa ditemui olahan bebek goreng.
Salah satunya di kawasan Kerobokan, Kabupaten Badung.
Di warung bebek milik pasangan asal Surabaya, Jawa Timur ini.
Bebek terlebih dahulu di presto dengan tambahan bumbu seperti lengkuas, jahe, kunyit, ketumbar, daun jeruk, dan daun salam.
Bebek goreng ini disajikan dengan sambal ulek dari cabai serta bawang merah dan putih.
Tidak ditambahkan tomat agar rasa pedas tetap terasa.
Kremes sisa menggoreng bebek presto yang penuh dengan rempah yang sebelumnya di blender kasar.
Kalau dominan rempah apa yang dipakai waktu presto?
Ketumbar sama kunyit.
Itu yang paling, maksudnya bumbunya saya perbanyak untuk menghilangkan bau amis bebek itu.
Sebagai pelengkap, ada daun kemangi dan potongan timun.
Yang membedakan bebek di sini adalah selain dia bebek digoreng setelah di presto,
Di sini juga disajikan kremes dari sisa rempah-rempah pada saat di presto.
Termasuk juga disiapkan minyak bekas presto.
Jadi minyak bebek yang bekas presto yang akan nanti ditumpahin pada nasi ataupun pada sambal.
Sehingga rasa bebeknya akan lebih terasa.
Bebeknya empuk banget.
Jadi karena di presto kurang lebih 45 menit ya, jadi lepas daging, lepas dari tulangnya dan.
Ditambah kremes, lebih terasa rempah-rempah yang digunakan untuk memasak.
Selamat makan dan tetap patuhi protokol kesehatan ya.
Selalu mencuci tangan, memakai masker, dan hindari keramaian.
Jika ingin menyantap bebek bikinan restoran atau warung,
Masakan bebeknya dibawa pulang dan dimakan di rumah saja.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bali.